Kita memang harus tanya ya kepada ahli-ahli gitu, apakah hal-hal semacam itu dimungkinkan atau tidak gitu.
Secara konstitusional maupun secara moral, gitu ya. Apakah hal-hal tersebut dimungkinkan atau tidak gitu.
Nanti kan bisa saja Pak SBY udah dua kali nanti jadi calon wakil presiden dari mana gitu ya.
Pak Jusuf Kalla jadi ini dan nah ini harus ditanya kepada ahli-ahli menurut saya.
Ahli-ahli hukum tata negara dan juga tentu kepada Mahkamah Konstitusi.
Tapi bukan yang jurubicaranya ya. Ya kalau jurubicara Mahkamah Konstitusi itu kan seperti ya harus ada yang menabuh gongnya baru dia berbunyi.
Bukan tiba-tiba begitu saja.